Setelah menggelar upacara melasti, umat Hindu menggelar upacara Taur Kesanga.
Upacara ini merupakan akhir dari rangkaian doa-doa menyambut Hari Raya Nyepi.
Upacara ini berisi doa-doa untuk menegaskan kembali Tri Hita Karana.
Yakni berhubungan baik dengan Tuhan, alam, dan manusia.
Tujuannya untuk kembali menyeimbangkan alam semesta sebelum Nyepi.
Umat Hindu di Denpasar menggelar Tawur Agung Kesangan di lapangan Puputan Margarana.
Meski hujan mengguyur Denpasar, lebih dari 1.000 umat mengikuti upacara ini.
Selain doa, tarian adat juga disajikan.
Dan usai menggelar upacara, umat Hindu akan menggelar pawai ogoh-ogoh dimulai sore sampai menjelang dini hari.
Seluruh aktivitas ini harus berhenti tepat pukul 6 hari Rabu 28 Maret sampai pukul 6 keesokan harinya.